Saya kemari mau jelasin masalah, Pak.
Saya sudah tidak ada urusan lagi.
Sudah jelas-jelas Pak Sobri sudah tidak amanah sama saya.
Dia yang menyebabkan saya rugi.
Maaf, saya sibuk. Gak ada waktu untuk kalian.
Pak, Pak, Pak, tenang dulu, Pak.
Tidak akan terjadi kiamat.
Hingga terjadi banyak peristiwa gempa bumi.
Ale dengar suara? Iya, Pleng.
Kayaknya suara orang waktu itu, Pleng.
Ini ada suara.
Tapi tidak ada wujudnya.
Jangan-jangan hantu, Frank.
Aduh, Katro, mana ada hantu siang-siang hari macam begini, Katro.
Apakah kalian masih tidak percaya dengan hari akhir?
Suara itu, Pak.
Sudahkah kalian bertobat?
Sudah banyak tanda-tanda kiamat terjadi.
Aduh, kiamat.
Yang tua berpenampilan seperti layaknya yang muda.
Wanita terlihat seperti pria.
Masihkah kalian tidak percaya juga bahwa kiamat sudah semakin dekat?
Ngapain kamu ke sini bawa teman-teman kamu segala? Hah?
Sabar atuh sabar.
Pak, tenang, Pak.
Saya kemari mau jelasin masalah, Pak.
Boleh nggak kita lihat kandang ayamnya?
Saya sudah tidak ada urusan lagi.
Sudah jelas-jelas Pak Sobri sudah tidak amanah sama saya.
Dia yang menyebabkan saya rugi.
Gak ada waktu untuk kalian. Ngerti?
Bocah kenapa ya?
Sebelum Pak Sobri.
Namanya Pak Suparlan, Mas.
Mas Sobri kenal?
Saya lumayan kenal sih.
Tapi sekarang dia lagi ngejagain lahan orang.
Kalau kayak gitu.
Mendingan kita samperin aja.
Siapa tahu dia bisa bantu, ya nggak?
Aki masih kuat buat jalan.
Tenang, Pak.
Sebelumnya kan Pak Parlan pernah jagain ayamnya Pak Tatang.
Ada yang aneh nggak, Pak?
Kayaknya sih tidak ada yang aneh sama ayam ayamnya Pak Tatang.
Coba diingat-ingat lagi ya, Di. Iya.
Ayam-ayam itu selalu saya bedain.
Pasti saya kasih tali putih di kaki sebelah kirinya.
Ya udah sekarang mah kita buktiin aja ya.
Bisa bantu kita jadi saksi kan?
Ya.
Kalau nggak terbukti.
Ada talinya bener ah.
Ya bener nih mah.
Memangnya kamu bilang apa ke saya waktu itu?
Waktu Bapak mau antar ayamnya ke pasar.
Ya, berarti ada hak Pak Sobri juga yang harus dikasih.
Nah, ini juga bagian dari amanah.
Makanya kalau ada apa-apa tuh tabayun dulu.
Saya ucapkan terima kasih banyak ya.
Dan untuk kakek Junet.
Saya juga sudah mengikhlaskan gorengannya, Kek.
Saya jadi lega.
Terima kasih, Nak Ovi, Nak Faang.
Semoga orang yang kalian cari segera bertemu.
Dan Allah selamatkan dunia akhirat untuk
Amin ya Allah.
Ya Allah.
Pak Sobri pernah dengar nama Ustadz Beling nggak?
Ustadz Beling itu orangnya jenggotan.
Terus pakai pakaian etnik.
Terus sering bawa tas warna.
Maaf Mas, kayaknya saya baru dengar.
Tapi mendingan Mas ke rumahnya Ustadz Soleh.
Mungkin beliau kenal.
Iya benar, Mas.
Pak Sobri alamatnya tahu?
Insya Allah tahu.
Gara-gara.
Benar nih kata orang.
Ya Allah, Pleng. Apalagi kata.
Biarin ayo, Bu.
Kita ketemu lagi.
Beta seng tau lai.
Tapi kok gue merinding ya?
Tanda-tanda akhir zaman.
Jangan lupa tobat.
Siapa suruh antum masuk ke kelas terlambat?
Ini tempatnya belajar.
Tapi kan Om. Sambung, sambung. Semua harus disiplin. Karena disiplin yang membuat
Udah deh, mendingan kita kagak usah ke rumah Ustadz Soleh.
Emang kenapa sih?
Kunaon atuh?
Mendingan kita langsung fokus aja ke rumahnya Ustadz Beling.
Ntar dapat masalah lagi, molor lagi.
Kapan kita ketemunya sama Ustadz Beling?
Eh, kita ke rumah Ustadz Soleh itu bukan mau cari masalah.
Kita datang ke rumah Ustadz Soleh itu cuma mau nanya.
Ustadz Soleh kenal gak sama Ustadz Beling?
Ya kalau kenal, kalau kagak gimana?
Udah mendingan kita fokus aja cari Ustadz Beling.
Kagak usah kemari, ke situ, ke si anu, ke si ini.
Yang ada malah berabe.
Ya terserah kamu aja lah.
Tapi kalau Ustadz Beling ada di rumah Ustadz Soleh?
Ayo. Kagak bakalan.
Kalau ada kumaha?
Tanggung jawab akhirat.
Bagi dua aja, 50-50.